Mereka kerja kan di sini?
Saya gaji kan, gunanya buat apa?
Ya udah aku bersihin sepatu kamu ya.
Andini Karisma Putri.
Bisa dengerin kata-kata saya nggak?
Kewajiban, Mas.
Kamu ingat gak dulu?
Saya mau tanya.
Jadi berantakan seperti itu.
Ada apa sebenarnya?
Apa ada yang bongkar makam anak saya?
Itu karena kambing, Bu.
Aku masih merasa ada yang janggal.
Selama ini makam Roy selalu rapih.
Bahkan kalau ada kambing yang rusak pun.
Harusnya para tukang di pemakaman langsung merapihkannya.
Bahkan Al selalu memberikan tambahan yang cukup besar untuk mereka.
Buat merawat makam Roy dan Papa.
Bisa dari mana mereka?
Terus Al tadi dari mana ya?
Kok dia ada di dekat pemakaman teratai ini?
Enak banget dah, Uya jadi pengen nambah.
Ternyata cuma ngimpi.
Kalau ngimpi makan bebek goreng.
Puasa Uya batal apa enggak ya?

Buat kalian yang puasa, kalau belum kuat jangan dipaksa ya.
Ketika kalian sudah merasa tidak kuat, kalian boleh makan dan minum.
Sekarang kalian sudah boleh pulang.
Gemoy, gimana sekolahnya?
Oke juga, masih kuat emangnya.
Buka puasanya di rumah.
Rena pinter.
Tes dulu ah.
kalau gitu kita pulang yuk
Sini, biar gak berat.
Kenapa makam Roy berantakan begini?
Rasanya masih janggal melihat kerusakan makam Roy tadi.
Masa kambing bisa membuat tanah jadi rusak begitu?
Somehow, aku juga gak terlalu percaya sama penjelasan petugas makam tadi.
somehow aku juga gak terlalu percaya sama penjelasan petugas makam tadi
Pulang kamu, sayang? Iya, Oma. Bu Bos, Bu Bos abis ziarah.
Sama ke tempat adiknya papa juga ya.
Mama habis dari makam.
Aku mau ke sana lagi dong, Oma.
Oh, mau ke sana?
Nanti besok-besok kita ke sana ya.
Gemoy, mau buka puasa?
Sekarang kita makan dulu yuk. Iya.
Puasa.
Sana makan.
Aku harus hubungin Al.
Aku harus tanya sama Al.
Apa benar dia ada hubungannya dengan makam Roy yang rusak?
Jadi kotor kan lantainya.
Kotor lantainya.
Nanti saya suruh cleaning service untuk bersihin lantai saya.
Gak usah lah.
Ya nggak apa-apa lah, Mas.
Lagi pula cleaning service-nya kan juga lagi puasa.
Mereka kerja kan di sini?
Gunanya buat apa?
Yaudah, aku bersihin sepatu kamu ya.
Andini Karisma Putri.
aku mau studi
aku mau bekerja
aku mau bekerja
aku mau bekerja
aku mau bekerja
aku mau bekerja
aku mau bekerja
aku mau bekerja
aku mau bekerja
aku mau bekerja
aku mau bekerja
aku mau bekerja
aku mau bekerja
aku mau bekerja
aku mau bekerja
kau mau bekerja
Cuma menyerah doang, Mas.
Tapi aku gak pernah dendam.
Malah aku ngejauhi kata-kata dendam itu dalam hidup aku, Mas.
Karena menurut aku dendam cuma bisa merusak hati kita.